Kopi dan tradisi, bagai irama dan nada, beriringan di setiap bait.
Kehidupan masyarakat Bondowoso dan Banyuwangi. Hidup bersanding di antara irisan pegunungan.
Ijen dan Raung, penduduk lereng gunung kedua kabupaten ini pun merajut identitas melalui kopi.
Di masa panen, saat memetik kopi menjadi masa yang kerap dinanti petani kopi.
Tahun ini hasil berlimpah, ucap syukur pun dipanjatkan.
Desa Gombeng Sari, Kecamatan Kalipuro, penghasil kopi terbesar di Banyuwangi.
Sekitar 850.

Kopi-kopi Gombeng Sari ini telah ditanam sejak tahun 1696, jauh sebelum Indonesia merdeka.
Kala itu, tak hanya Gombeng Sari, hampir seluruh tanah Jawa dan Sumatera menjadi budak tanam paksa kopi oleh Belanda.
Masa kelam kolonial meninggalkan ceri-ceri kopi yang menjadi sumber penghidupan hingga kini.
Kopi, yuk ning turing nanem kopi kayak itu. Zaman dulu. Jadi artinya lari-lari kabeh, ayo ndeleng wong nandur kopi.
Anak-anak semua mari lihat orang nanam kopi. Begitu.
Ya, satu bait lagu Tanam Kopi itulah yang mampu diingat oleh Andi Supandi.
Bukan bahasa Osing, bukan pula bahasa Jawa, melainkan bahasa Madura.
Di masa tanam paksa, pekerja kebun banyak diambil dari Madura.
Di sinilah akulturasi budaya menyatu dalam satu tradisi campuran di Banyuwangi.
Pertama kan Belanda yang nyuruh seperti tebu itu, kopi ya.
Kopi sama tebu itu sama, sampai ada pabriknya.
Kopi juga itu pabrik Kalibendo dulu kopi gitu loh.
Jadi mulai dulu buruhnya kebanyakan dulu kalau di sini Madura.
Makanya tadi kan bahasa Madura nanam kopi yang pertama.
Ada yang bahasa Osing kan gitu.
Jadi kebanyakan orang gunung itu Madura dinamai kopi.
Kopi-kopi merah di perkebunan Kaliklatak Banyuwangi.
Menjadi saksi pergantian zaman dan pergeseran tradisi.
Terbebas dari penjajah, perkebunan pun banyak yang turun ke tangan rakyat.
Sukacita rakyat Nusantara kala itu ditandai dengan tarian-tarian pamujan.
Manifestasi akan kebahagiaan atas terbebaskan.

Kopinya pun kian dikenal dengan sebutan kopi rakyat.
Kopi yang jauh dari intervensi pemerintah dikelola dengan cara tradisional.
Dan dipanen berdasarkan tradisi aslinya.
Di Desa Gombengsari, di sini kopi-kopi dipetik.
Dan ritual perayaan sebagai bentuk penghormatan pada leluhur dan ucap syukur pada Yang Kuasa.
Atas panen raya yang kini telah dinikmati sendiri. Bukan dipersembahkan untuk penguasa.
Dan bukan sebagai pekerja paksa. Tungku-tungku berjajar di pelataran. Api pun dinyalakan.
Pertanda sedekah akan digelar. Kopi-kopi disangrai di atas kuali tanah. Para perempuan.
Desa bahu-membahu menyangrai kopi untuk sedekah. Ini ritual pembuka masa petik. Setelah sekian
Tahun terlewatkan, tradisi ini kembali dijalankan sebagai pengingat bahwa kopi.
Bukan sekedar komoditas, tapi sumber penghidupan sejak dahulu hingga nanti.
Karena ini tradisi kesehari-harian masyarakat Gombengsari yang mana mereka ini mayoritas petani.
Cuma sebelum kita melakukan ini ya, apa istilahnya petik atau panen raya, kita.
Biasanya ngadakan selamatan dulu, Mbak. Kayak di perempatan. Selamatan bagaimana ini supaya.
Hasil produksi kita ini barokah dan juga hasil yang kita panen itu lebih banyak.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi.
Bait-bait doa ini perantara permohonan pada Yang Kuasa. Permohonan akan panen yang berlimpah.
Memberi keberkahan bagi desa dan warganya.
Hampir setiap warga Gombeng Sari berkirim doa sebelum memetik. Demikian ini kerap dilakukan.
Bersumbang tenaga, saling membantu memetik kopi bergantian dari.
Satu kebun ke kebun lainnya. Bagi warga Gombeng Sari, memetik kopi adalah meracik tradisi.
Tradisi berbagi dan memberi tanpa pamrih. Tiap pagi sebelum kebun.
Kita biasanya kan bareng-bareng ngopi dulu, pagi itu ngopi dulu. Nah, setelah ngopi baru ke kebun. Kita misalnya perawatan atau kita mupuk di bawah bersih-bersih, keserik itu.
Di sini, kopi bukan sekadar biji.
Tapi butiran mutiara yang patut dijaga dan dirawat kelestariannya.
Kopi ini adalah warisan yang paling istimewa kalau menurut saya.
Karena kopi ini adalah mutiaranya orang kampung sini.
Jadi kopi ini adalah penghasilan utama.
Dan kopi ini sejarahnya penuh perjuangan.
Karena ketika kita mencari bibit kopi ini.
Kita pun harus tidak boleh terang-terangan pada zaman itu.
Karena harus sembunyi-sembunyi.
Di masa lalu, petani kopi kerap diburu tengkulak.
Menjual kopi dengan sistem ijon.
Hutang mencekik, panen kerap merugi.
Lahan rusak, pohon-pohon kopi dipanen tanpa aturan.
Pemudanya tak mau tinggal di kampung halaman.
Kita ingin menularkan bagaimana sekarang generasi muda.
Yang awalnya di sini banyak perantauan ya.
Mereka cari pekerjaan ke Bali, ke Malaysia.
Padahal kita mau kaji, di sini ini potensinya sangat luar biasa.
Terutama pada komoditi kopi.
Istilahnya dengan adanya filosofi kopi di Gombengsari.
Satu seruput kopi itu kan memunculkan 1000 inspirasi.
Dari sini kita setelah ini mengenalkan bagaimana cita rasa kopi Gunung Sari.
Artinya kita sekarang ini mulai banyak saudara lewat kopi.
Bahkan dari Australia, Amerika.
Bahkan sekarang ini kita sudah banyak order dari Bogor, Bekasi.
Ini salah satu menjadi filosofi Kopi Gombong Sari.
Satu seruput kopi, seribu inspirasi. Pelan, pelan, pelan. Kebesaran, kebesaran. Putar dulu, putar dulu.
Dari tangan petani-petani terampil tersaji bubuk hitam beraroma khas.
Berangkat dari tradisi, kopi pun disuguhkan di setiap rumah.
Hampir di seluruh wilayah penghasil kopi.
Tradisi diangkat berdasarkan mitologi dan budaya daerahnya masing-masing.
Di Gayo itu ada namanya kopi kertup, Mbak.
Jadi kopi kertup itu mereka itu buat snacking.
Jadi kopinya itu dimakan, diketup itu sama gula merah.
Atau di Jawa kita pernah juga mendengar kopi jagung ya, kopi jitu ya.
Jadi kopi yang dicampur dengan jagung.
Kemudian kita juga pernah tahu misalkan di daerah Flores itu kopi yang digoreng bersama gula.
Jadi memang setiap daerah itu punya identitas kopinya masing-masing.
Kita nggak bisa merubah, oh kopi Indonesia itu Arabica nggak boleh pakai gula.
Enggak, ini berkaitan dengan budaya.
Tidak hanya dari cara minumnya, dari cara tanamnya pun mereka punya upacara masing-masing.
Misalkan di Gayo mereka punya upacara namanya mantra kopi.
Jadi pada saat kopi itu akan dibungakan, mereka membaca mantra tertentu.
Membisikkan doa sebenarnya, membisikkan doa kepada kopi itu harapan-harapan mereka.
Supaya kopi tadi itu berkembang dengan baik, berbuah dengan baik.
Di Jawa pun seperti itu, mungkin pada saat panen raya mereka mengadakan tasyakuran seperti sekarang.
Itu kan sebagai rasa syukur akan kopi. Sebenarnya itu adalah.
Komunikasi si petaninya kepada si kopinya.
Demi meramu tradisi, tak sedikit masyarakat adat Osing yang masih mempertahankan cara menggoreng kopi tradisional.
Suara lesung beradu antara kopi dan kayu memecah sunyi.
Kopi-kopi disajikan dengan cara tubruk, sesapan demi sesapan menyisakan ampas.
Bermain di antara gigi dan
Lidah, rasa kopi kian lekat.
Sesungguhnya, menyeduh kopi tubruk ini menyadur dari gaya mengopi Turki.
Namun di bumi Blambangan, mengopi telah menjadi adat sopan santun menyambut tamu.
Yang telah lama dipraktikkan oleh para bangsawan di masa penjajahan.
Kalau ada tamu kan ada hukumnya di sini.
Jadi kalau ada tamu gopoh.
Sibuk, ya kan? Gopo itu sibuk.
Katanya orang Banyuwangi, orang Osing sibuk.
Habis itu suruh logo.
Ayo duduk ya kan lungguh.
Kalau ada kopinya sogo, ya kopi pasti.
Dan disuguhkan dulu.
Di negeri agraris ini, bicara kopi adalah bicara tentang identitas yang tak dimiliki oleh negara kebanyakan.
Indonesia adalah susunan perbukitan, bentangan pantai dan variasi mineral tanah menjadi daya tarik penjajah di masa lalu.
Kalau kita ngomong soal kopi tentang Indonesia ya kita otomatis akan bicara identitasnya Indonesia.
Karena sebenarnya alasan paling besar penjajahan Belanda dulu sepertinya bukan hanya di rempah-rempah, tapi kopinya ini yang paling utama.
Ya terbukti kenapa utangnya Belanda malah bisa lunas karena kultus stelsel di Java Preanger, karena kopinya, bukan karena palanya, bukan karena cengkehnya, tapi justru karena kopinya.
Bahkan kalau misalkan kita ke Belanda sana, mereka tidak akan bilang.
Saking kopi ini berpengaruh sekali terhadap ekonomi negara mereka pada saat zaman penjajahan dulu.
Kopi Indonesia kini tak sekadar bicara tentang rasa.
Menjalin hubungan tak hanya sebatas tetangga.
Tak hanya yang tua, bahkan yang muda mulai bergaya dengan mempelajari kopi dari hulu hingga hilir.
Kopi bukan hanya soal cita rasa, tapi kini kopi bagai ilmu pengetahuan yang membuat setiap pemuda penasaran untuk mempelajarinya.
Di Desa Gombeng Sari, pemuda-pemudanya pun mulai belajar menyajikan kopi dengan berbagai metode.
Meski tak ingin disebut barista, yang mereka pelajari adalah metode penyaji kopi profesional yang telah lama dikenal di banyak negara.
Gelombang pengetahuan itu pun mulai menjamur di setiap.

Kopi Indonesia ini sudah masuk ke third wave coffee ya Mbak ya.
Sudah masuk gelombang ketiga.
Di mana kita bisa menemukan kedai-kedai kecil dengan kopi yang sudah non instan kembali.
Jadi mereka sudah benar-benar sadar memakai potensi kopi Indonesia.
Dan konsumen pun sudah bukan konsumen-konsumen yang tua-tua.
Ini konsumen muda, Mbak.
Jadi kita mulai sadar bahwa kopi ini ternyata budaya Indonesia.
Mimpi besar menjadikan kopi Indonesia dengan negeri sejuta kopi pun kian pasti.
Kopi-kopi tak hanya menjadi minuman pembuka hari, tapi menjadi ladang mencari rezeki.
Mulai dari Pasuruan, Jember, Bondowoso, Situbondo hingga Banyuwangi, industri kopi rumahan mulai tumbuh.
Menyangrai kopi tak lagi 1 atau 2 kilo, namun berkilo-kilo dengan menggunakan alat sangrai modern.
ya allah masya allah
Jadi.
ah lebih lagi
Beginilah kopi masa kini.
Disentuh oleh tangan-tangan petani profesional, diolah dengan berbagai metode.
Natural, full wash, dan honey adalah metode yang lazim digunakan petani untuk menghadirkan kopi dengan cita rasa berbeda.
Tanah boleh sama, jenis kopi pun sama, tapi cita rasa dan gaya penyajiannya tentu berbeda.
Petani yang dulu tak kenal kata petik kini pun mulai menjadikan petik sebagai tradisi yang harus dilakukan setiap panen tiba.
Sebelumnya, petani-petani ini memanen kopi dengan cara diperosot atau menarik biji kopi secara paksa bersamaan dari batangnya. Sekarang,
Memilih dan memilah yang terbaik menjadi keharusan yang tak boleh diabaikan.
Kalau memetik kopi itu seperti ini. Jadi yang merah ini yang layak petik, yang merah-merah ini.
Tapi kalau yang masih kuning seperti ini dan hijau seperti ini belum layak.
Karena kalau yang kuning ini juga bobotnya dibanding dengan yang merah ini jauh.
Kalau yang merah ini bobotnya akan maksimal, kalau ini belum.
Apalagi yang muda. Kalau yang muda ini rusak nanti rasanya itu rusak.
Kopi yang dulu diolah asalan, dijemur di aspal, kini diperlakukan dengan takzim.
Demi memanjakan indera penikmat kopi Nusantara.
Beda daerah tentu beda jenis kopi, beda Banyuwangi, beda Bondowoso, beda petani pun beda perlakuan.
Bondowoso dikenal dengan kopi arabikanya yang mendunia.
Java Jampit, Belawan, dan Blue Mountain adalah varietas unggulan kopi.
Bahkan Arabica Ijen yang masyur di Nusantara itu pun banyak diperoleh di puncak Ijen sisi Bondowoso.
Dengan ketinggian lebih dari 1000 meter dari permukaan laut, kopi-kopi Bondowoso ini telah diterima di pasar internasional.
Metode pengolahan yang benar menambah kualitas kopi Bondowoso dan kian menegaskan cita rasanya.
Kopi itu sebenarnya mengeratkan satu sama lain.
Biasanya tidak pernah ketemu-ketemu, biasanya tidak jadi saudara, jadi saudara.
Karena apa? Kopi itu satu kali seruputan saja sudah ribuan aspirasi yang ada di kepala para peminum kopi.
Otomatis banyak hal-hal yang perlu ditanyakan, yang perlu diungkap kalau sudah menyeruput kopi.
Jika Bondowoso dikenal dengan arabikanya dengan irisan.
Gunung yang sama, Banyuwangi pun memiliki Arabica Ijen, Robusta Raung, Robusta Kumiter, dan Robusta Gombeng Sari.
Kekhasan kopi-kopi ini pun banyak dicari.
Robusta Gombeng Sari dikenal dengan jenis Konega dan Tugusari.
Kopi Gombeng Sari itu dulu berasal bibitnya itu dari perkebunan Kali Kelata.
Jadi pertama awal ada kopi di Gombengsari.
Untuk generasi kedua itu muncullah Robusta Kleres.
Untuk yang ketiga muncullah Robusta Togosari seperti ini.
Jadi ini satu pohon, ini ada dua varietas.
Jadi ini Togosari, yang ini yang jenis Konoga.
Kenapa kok ini satu pohon ada dua varietas?
Kita Gomesari ini memang kopinya dibilang unik gitu.

Kita pelihara cabang nyusu di bawah ketinggian 50 meter, itu akan tumbuh yang namanya konoga.
Tapi sudah di atas 1 meter ini akan muncul Robusta Togosari.
Kopi-kopi di Gombeng Sari pun diperlakukan bagai anak sendiri.
Untuk mengenal kopinya dengan baik, petani kopi harus mampu berkomunikasi dengan setiap pepohonan kopi di kebunnya.

ini adalah kopi yang unik
ini adalah kopi yang unik
Saya sudah seperti ini.
Jadi kalau kopi ini sudah diproses, lalu kita misalnya kita petik, terus kita pecah, kita jemur biji, lalu kita seduh.
Rasanya itu puas.
Untuk mematri tradisi mengolah kopi agar tetap lestari.
Rumah-rumah pengolahan kopi di Bondowoso dan Banyuwangi pun membuka diri berbagi pengetahuan lintas generasi.
Mempelajari mulai dari cara mengenal pepohonan kopi, memprosesnya dengan berbagai metode, hingga memilah.
Memilah kopi untuk mengenal bentuk dan ciri kopi berkualitas tinggi.
Mimpi para petani warisan kopi ini tak berhenti sampai di sini.
Mengikat langkah anak-anak mereka agar tak menjual keringat ke luar negeri.
Kopi dari generasi ke generasi, dari pawon ke tabung, dari tubruk ke saring.
Disajikan lintas tradisi, dipupuk dengan cinta dari mulut menyentuh otak dan turun ke hati.
Itulah kopi, dipetik dengan kasih dan diracik dengan tradisi.
Kopi akan abadi menebar harum hingga pelosok negeri.
Ratusan gunung siap didaki, jutaan kopi menanti.
Tumbuh subur menyatu dengan mineral bumi, menampilkan jati diri tanah pertiwi.